Kalau dari dulu kamu ngikutin papa, kamu nurutin omongan papa, semua masalah bisa beres.
Papa bisa kembaliin semua fasilitas yang Papa ambil dari kamu.
Ini bukan masalah fasilitas.
Saya nggak boleh parkir lama-lama sama satpam, Mas.
Ongkosnya sekarang, Mas. Totalnya 60.000 semuanya.
Yang naik taksi kan bukan saya.
Biar aja dia yang bayar sendiri argonya.
Jangan sampai si cewek nyebelin itu tambah masalah buat gue.
Udahlah, lo gak usah ngurusin urusan pangeran.
Biarin aja dia dapat pelajaran.
Apa benar si usus goreng nyariin gue karena dia peduli sama gue?
Gue denger suara hatinya batu bata.
Ternyata dia ada di sekitar sini.
Pasti dia ngumpet deh.
Tapi kenapa juga dia harus ngumpet?
Apa jangan-jangan dia malu karena berita soal dia yang dicabut fasilitasnya udah kesebar di seluruh kampus?
Mana mungkin si usus goreng peduli.
Pasti niatnya beda.
Gue gak boleh kena jebakan sama dia.
Ngeselin banget sih ini orang.
Kenapa sih gak bisa punya pikiran positif sedikit aja ke orang lain?
Batu bata, gue tau lo di sekitar sini. Udah deh, gak usah ngumpet. Lo di mana sih?
Pangeran ada di sini.
Si usus goreng kok tau gue ada di sini?
Apa jangan-jangan gue masih kelihatan ya?
Padahal gue udah di balik pohon. Gue ngumpet aja deh.
Oh, jadi batu bata ngumpet di situ.
Gue harus cari tempat lain buat sembunyi.
Ya suka-suka gue lah. Peduli amat. Gue lagi.
Gue makin gak suka ngeliat si Rizky belain usus goreng. Tapi

Sama batu bata. Tapi dia tetap aja ngeselin. Gue jadi nggak tahu nih.
Harus gimana? Kalau lo gak mau punya masalah lagi, lo gak usah berurusan.
Sama pangeran. Gua anter lo pulang ya. Kalau mobil sama barang berharganya.
Batu bata diambil, gimana caranya dia bisa bertahan? Apalagi tadi Atta sama Gio nggak kelihatan.
Lo ngelamunin apa sih?
Gue masih ada urusan.
Gue baru inget, maaf ya.
Gue ajarin ke mana-mana, ternyata lo berdua di sini.
Lo nganterin Citra aja, ya.
Dih, Putri buru-buru amat sih.
Tuh kan, kelupaan.
Keranjang belanjaan yang baru lo beliin.
Aduh.
Semoga gue masih sempat ngejarnya.
Pak, ke arah Mega Kuningan.

Tunggu.
Lo suka sama Putri ya?
Kita kan udah temenan dari lama.
Ya lo nya aja yang lempeng dari dulu.
Tapi kalau sama Putri lo jadi beda, Riz.
Dan gue senang lihat perubahan lo kayak gitu.
Pokoknya lo tenang aja.
Gue sebagai sahabat lo.
Pasti dukung lo sama Putri.
Sebetulnya tanpa lo jawab.
Gue juga bisa nebak kali.
Apalagi dari awal lo bantuin Putih terus.
Lo pasti jatuh hati kan sama Putri?
Perasaan yang lagi gue rasain sekarang.
Karena gue jatuh cinta sama Putri.
Kok lu ngagetin gue sih?
Lo lagi bawa mobil tau.
Mas tunggu sini sebentar ya.
Saya mau ketemu sama papa saya.
Yang lama, Mas, ya.
Enggak kok, sebentar doang.
Ya, tapi ini Argo saya nyalain terus, Mas, ya.
Iya, gak apa-apa.
Papa kok tega sama aku?
Kan Papa udah kasih tahu sama kamu dari dulu konsekuensinya.
Tapi kan gak kayak gini caranya, Pak.
Kalau dari dulu kamu ngikutin papa.
Semua masalah bisa beres.
Papa bisa kembaliin semua fasilitas yang Papa ambil dari kamu.
Ini bukan masalah fasilitas.
Saya nggak boleh parkir lama-lama sama satpam, Mas.
Ongkosnya sekarang, Mas.
Totalnya 60.000 semuanya.
ya tahan pasti
Tenang aja, Mas.
Yang naik taksi kan bukan saya.
Biar aja dia yang bayar sendiri argonya.
Papa kenapa kayak gini sih?
Ini bukan masalah fasilitas ya, Pak.
Tapi cara papa, papa kenapa kayak gini sama aku?
Kok papa tega?
Pak, buka dulu, Pak. Kita ngobrol sebentar, Pak.